Sejak 9 Mei lalu, Pasar Hewan Barito Jakarta Selatan dibongkar untuk melakukan revitalisasi.
Pedagang hewan harus rela menutup kios selama 4 bulan.
Jumat siang, suasana di Pasar Hewan Barito sepi.
Sebagian kios sudah mulai dibongkar yang sejak puluhan tahun berdiri.
Belum pernah dilakukan perbaikan bangunan.
Menurut Kepala Suku Dinas UMKM Jakarta Selatan,
Terdapat 85 pedagang hewan, 22 pedagang buah, dan 34 kios kuliner.
Nantinya revitalisasi ini akan dilakukan bertahap hingga bulan September tahun depan.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela di Pasar Barito.
Selamat sore, Bella.
Bella, bagaimana tanggapan pedagang terkait revitalisasi ini?
Apakah ini juga yang diinginkan oleh pedagang?
Ya, selamat sore Taufik.
Posisi saya sekarang berada di Pasar Barito, Jakarta Selatan.
Di mana memang pasar ini sudah berdiri ataupun sudah berlangsung setelah puluhan tahun yang lalu begitu.
Dan memang di belakang saya ini sudah mulai adanya pembongkaran.
Ataupun revitalisasi sejak tanggal 9 Mei yang lalu.
Namun para pedagang memang sejak tanggal 5 Mei sudah diminta untuk keluar.
Ataupun mengosongkan kios-kios mereka.
Nantinya yang dibongkar ataupun yang dilakukan renovasi.
Tidak hanya pasar hewan Barito.
Melainkan ada juga kios kios buah.
Dan juga kuliner begitu, Taufik.
Dan kalau misalnya Anda bisa melihat di belakang saya,
Terdapat 85 pedagang yang memang sudah sejak tahun lalu.
Sudah diberikan informasi bahwa nantinya akan ada perbaikan ataupun revitalisasi.
Di kawasan Jalan Barito ini.
Dan memang menurut para pedagang,
Tadi setelah saya berbincang dengan mereka.
Mereka tidak merasa keberatan.
Walaupun memang revitalisasi ini ataupun pembongkaran.
Akan berlangsung selama 4 bulan.
Dan tidak ada lokasi sementara ataupun tempat untuk mereka berjualan.
Selama 4 bulan selama revitalisasi dilakukan begitu.
Nantinya pembangunan ini akan berlangsung selama 120 hari.
Ataupun 4 bulan lamanya.
Dan para pedagang yang biasanya melakukan jualan di sini.
Yaitu pasar hewan dan juga buah dan juga kuliner.
Nantinya akan melakukan aktivitas ataupun penjualannya sendiri secara mandiri.
Dan tidak boleh di area sepanjang Jalan Barito ataupun di trotoar begitu.
Negosiasi sempat dilakukan oleh pihak suku Dinas UMKM Jakarta Selatan.
Namun memang menurut pihak dari Sudin UMKM Jakarta Selatan.
Tidak ada perbincangan yang sulit kepada para pedagang.
Karena memang menurut para pedagang sendiri.
Di sini tidak pernah dilakukannya renovasi ataupun perbaikan.
Jadi memang bangunan di sini sudah cukup lama begitu.
Dan takutnya apabila tidak dilakukan pembongkaran ataupun renovasi.
Nantinya akan terjadi kendala di bangunan.
Seperti nantinya ambruk ataupun bocor begitu.
Selama berpuluh tahun.
Para pedagang mencari nafkah dari pasar hewan Barito sendiri.
Memang mereka tidak merasa bahwa nantinya akan digeser.
Ataupun diganti dengan para pedagang yang lain begitu.
Karena memang dijanjikan tidak ada pergantian pedagang.
Ataupun nantinya tetap para pedagang yang memiliki tempat usaha di sini.
Akan diberikan tempat yang sama begitu, Taufik.
Terima kasih Bella Mulahela melaporkan langsung dari Pasar Barito, Jakarta Selatan.